Gempa susulan masih terus terjadi sejak gempa besar mengguncang kawasan Lombok Utara minggu lalu.
Salah satu gempa susulan terekam saat produser CNN Indonesia, Rangga Umara,
Sedang melaporkan langsung dari Rumah Sakit Umum Daerah Mataram.
Sekitar pukul 10 lebih 16 menit waktu Indonesia Tengah.
Hingga Rabu pukul 10 waktu Indonesia Barat tercatat sudah ada sebanyak 324 kali gempa susulan.
Pasokan makanan dan sebagainya ini mungkin masih belum bisa terpenuhi.
Tidak hanya kemudian.
Ya, baru saja ada gempa, saya merasakan gempa di sini. Anda bisa lihat bagaimana kepanikan.
Gempanya sendiri memang tidak terlalu terasa seperti beberapa hari sebelumnya.
Tetapi hal ini kemudian bisa membuat adanya kepanikan.
Anda bisa lihat di sini beberapa orang kemudian turun masuk, turun keluar dari gedung rumah sakit.
Nah, persoalannya sekarang adalah seluruh pasien yang ada di rumah sakit RSUD Kota Mataram.
Tempat saya berada sekarang ini sudah sejak sore.
Sejak sore kemarin ini sudah dimasukkan ke dalam gedung.
Awalnya mereka berada
Di luar gedung dan dilakukan semacam rumah sakit lapangan begitu dengan berbagai macam tenda.
Tetapi saat ini semuanya sudah dimasukkan ke dalam gedung.
Saya tidak bisa lihat, mungkin ini salah satu dari warga yang kemudian yang langsung pingsan, mungkin trauma.
Karena memang banyak sekali warga yang masih mengaku sangat trauma.
Trauma tidak hanya dengan gempa saja, tetapi bahkan dengan bunyi-bunyi yang tiba-tiba.
Misalnya ada bunyi benda jatuh saja pun.
Saya kemarin menemui beberapa warga yang mengatakan mereka sangat trauma dan jika ada bunyi-bunyian tersebut mereka sudah kaget.
Pak Dokter, gimana? Apa yang terjadi di sini? Ada sedikit gempa tadi?
Saya pikir ini sudah dijelaskan kemarin.
Artinya gempa ini akan ada gempa susulan, tapi memang skala kecil.
Itu memang kita tidak bisa hindari.
Tapi prinsip kami di rumah sakit adalah tetap melayani dan tetap akan menenangkan pasien bahwa perawatan yang

di rejeki jika r silahkan mengusir daya yang diambil tentang perkembangan
dan mungkin juga sementara yakin efek talian yang awalnya saja susul ditemukan orang
apabila di kamp berbeda kartu sekalian makin jauh hujan
saya sampai saat akhir tahap kita ketika ber
pergabungan sudah sudah di luar
tapi saya tidak ingin meng remindedani tempat reform